Bisa bikin kamu bahagia, akan aku lakukan, Re. Aku akan membantu kamu semampu aku. Meski
Sampai kapan pun kamu gak akan pernah mungkin membalas perasaan aku. Aku nunggu kamu di tempat kita ya. Lila, Lila udah baik, udah.
Baik, bawain burung merpati buat.
Supaya kita bisa saling ketemu.
Dewi jangan marah dong sama Akang.
Nanti cantiknya hilang.
Sakit, Wi. Aduh, Wi, lepas.
Kang, ini nggak seberapa dibandingin dengan marahnya ibu sama Dewi.
Sekarang jawab, kenapa Akang fitnah Dewi?
Tapi lepasin dulu, Wi, sakit, Wi. Beneran.
Dewi sekarang kasar sama Akang.
Dewi kan tahu.
Kalau cinta Kang Gustaf tuh dalam sama Dewi.
Samudra yang paling dalam aja nggak bisa ngalahin cinta Akang sama Dewi.
Tapi laki-laki mana nggak cemburu kalau tunangannya tinggal bersama laki-laki lain, Wi?
Hati Kang Gustaf ini rapuh, Wi.
Nggak bisa sedikit aja disakitin, Wi.
Ya, sebenarnya Kang Gustaf mengatakan hal itu sama ibu.
Cuma karena Kang Gustaf nggak rela aja Dewi dekat sama laki-laki lain.
Pokoknya Dewi nggak boleh dekat sama laki-laki lain.

Dewi cuma untuk Akang.
Cuma milik Kang Gustaf.
Aduh, Kang, nggak usah berlebihan kayak gitu deh.
Dewi males dengernya.
Pokoknya gini, mulai sekarang Akang nggak boleh macam-macam sama Dewi.
Kalau enggak, Dewi bakal cerita semuanya ke Mbak Lila.
Sita. Sita.
kau harus pergi
Istirahat yuk.
いや。
Udah pegel.
boleh istirahat yuk
yuk udah pegel
Kalau kamu pegel, kalau kamu mau istirahat, kamu aja, jangan ajak aku.
Aku harus cari Sita.
Tapi kan kamu udah kelihatan lelah banget.
Tuh lihat kamu udah.
Kamu udah kecapean. Istirahat 5 menit aja, 5 menit aja.
Kita cari es kelapa muda yuk.
Ya, kita cari.
Gak mau, aku gak mau minum, gak mau makan, aku cuma mau Sita.
Lu cari Sita aja.
Tau gak, Andre?
Ngeliat taman ini aku jadi ingat waktu kita kecil dulu ya.
Kita suka main gendong-gendongan. Kalau aku lagi capek, kamu langsung gendong aku.
Dan kenangan itu selalu membekas di hati aku, Andre.
Apa mungkin Sita itu di taman ya?
Dia nungguin aku di taman.
Lah, aku tahu perasaannya kamu.
Cuman dari awal ketemu.
Aku mencintai Sita.
Dan hati aku itu penuh dengan Sita.
Gak ada yang lain.
Aku harus cari dia sekarang.
Benar-benar cuma Sita di hati dan pikiran Andre.
Bahkan dia nggak pernah peduli ataupun ngeh sama perhatian dan sayang aku sama dia.
Buat apa merpati itu, Ndre?
Sita pernah bilang sama aku.
Kalau merpati itu bisa kirim surat ke mana aja.
Sekarang aku mau coba kirim surat ke Sita.
Siapa tahu dia balik ke sini.
Kamu tunggu sebentar di sini ya.
Pokoknya kamu tunggu di sini.
Tapi janji jangan ke mana-mana.
Merpatinya udah terbang.
Masa sih baju ini cocok buat Bibi?
Emang ledek bibi ah. Bibi.
Kan ibu belum tua-tua amat.
Masih pantes kok.
Tuh warnanya bagus.
Wah, burungnya banyak.
Ini buat apa kok burungnya banyak?
Kan kamu bilang burung-burung merpati ini bisa ngirimin surat ke mana pun Sita berada.
Jadi aku bawain burung merpati ini.
Semakin banyak, semakin besar kemungkinan kita akan nemuin Sita.
Aku juga bawain bolpen sama kertas.
Kita nulis surat ya buat Sita.
Aku juga bawa kertas.
Surat yang banyak.
Aku kangen.
Kalau ini bisa bikin kamu bahagia, akan aku lakukan, Re.
Aku akan membantu kamu semampu aku.
Meski sampai kapan pun kamu gak akan pernah mungkin membalas perasaan aku.
Aku nunggu kamu di tempat kita ya.
Lila, Lila udah baik, udah baik.
Bawain burung merpati buat kamu.
Supaya kita bisa saling ketemu.
Lila, bantuin aku untuk bangkit.
Kamu kasih surat ini ke Sita ya.
Harus.
Secret.
Lolina.
Terbangin burungnya yuk.
terbangin burungnya ya
Step out.
Ya Allah, semoga suratnya itu sampai ke Sita, dibaca sama Sita.
terima kasih ya
terima kasih ya
Ini ada.
tidak sudah mampu
Teteh pergi aja dulu temenin teman Teteh.
Ntar biar aku yang jelasin sama Bibi.
Kamu kok bisa sampai sini?
Udahlah, Wi, nggak usah dibesar-besarin.
Masih ada yang lebih penting.
Jadi masalah yang waktu itu kamu ceritain.
Kamu bingung kamu keluar dari rumah apa enggak.
Akhirnya kamu ambil keputusan kamu keluar dari rumah. Iya.
Aku memang harus pergi, Sat.
Udah waktunya aku pergi.
Itu keputusan yang udah aku ambil.
Tapi kamu pergi tanpa memperdulikan keadaannya Andre, Wi.
Sebetulnya mau kamu apa sih?
Kamu hanya ingin mempermainkan Andre.
Di saat dia jatuh,
Kamu datang dengan membawa harapan.
Dan setelah dia naik, kamu menjatuhkan dia lagi.
Kamu tahu, Wi?
Perbuatan kamu ini hanya membuat Andre lebih parah.
Tega banget kamu.
Tapi aku nggak mungkin ngerubah keputusan aku.
Masalahnya terlalu rumit, Sat.
Kamu pasti gak bakal ngerti.
Mana bisa aku ngerti kalau kamu nggak cerita?
Berarti selama ini aku menilai kamu benar dong.
Kamu melakukan semua ini hanya demi uang.
Setelah kamu mendapatkan uang, kamu pergi.
masya allah sat
ini bukan kebenaran
ini bukan kebenaran ini bukan kebenaran
Ini nggak ada hubungannya dengan uang.
Udah lah, Wi. Percuma kamu jelasin.
Seperti kata kamu kan?
Nggak ada yang perlu dijelasin lagi.
Aku juga gak akan pernah ngerti sama orang yang so baik.
Melakukan semua ini hanya demi uang.
Nggak akan pernah, Wi.
Kamu salah paham.
Tunggu dulu.